2 hari setelah markas GMBI Ciamis, Jawa Barat dirusak, polisi belum menangkap pelakunya.
Untuk mengantisipasi bentrokan, ratusan personil Brimob Polda Jawa Barat juga disiagakan.
Menyusul status siaga 1 yang masih diberlakukan.
Markas GMBI di Jalan Pahlawan, Panyingkiran, Ciamis, Jawa Barat masih dijaga ketat polisi 2 hari pasca pengerusakan.
Polisi juga berjaga agar aksi balas dendam tidak terjadi.
Kondisi markas GMBI yang berdampingan dengan rumah warga masih belum sepenuhnya diperbaiki.
Meski kaca depan sudah diganti, namun bagian dalam masih dibiarkan.
CPU komputer yang rusak, foto serta pecahan kaca tampak berserakan di lantai.
Dan sejauh ini kepolisian Resort Ciamis, Jawa Barat belum menangkap pelaku pengerusakan.
Polisi enggan menyebutkan secara khusus pelaku karena masih dalam penyelidikan.
Kepolisian daerah Jawa Barat masih menetapkan siaga 1 pasca pengerusakan markas GMBI Jumat lalu.
Ratusan personil Brimob Polda Jabar juga disiagakan.
Untuk mengantisipasi bentrokan susulan.
Posisi masih dalam penjagaan ketat karena saat ini memang kondisi masih siaga satu dan teman-teman pun masih berjaga-jaga di lokasi atau di sekretariat untuk menjaga hal-hal yang memang tidak diinginkan. Itu, karena pasca pengerusakan sampai saat ini belum ada titik temu gitu. Ya, sejauh ini karena memang tersangka ini masih kita dalami, kita periksa, bukan periksa, kita penyelidikan.
Karena sampai saat ini pun belum bisa ditentukan pelakunya siapa.
Tapi memang dari salah satu ormas ya, Pak?
Kemungkinan besar seperti itu diduga.
Mungkin salah satu ormas yang memang merusak daripada ormas yang lainnya.
Inilah yang didalami oleh kita.